Lihat tuh, ada cewek cacat.
Bisa kita palak tuh.
Kalian mau ngapain?
Aku butuh tas kamu.
Jangan. Jangan dong. Jangan.
Jadi sekarang kamu tinggal di sini, Ken?
Tadi sih tendanya nggak ada.
Tapi nggak tahu tiba-tiba ada yang diarin buat aku.
Ken, di sini kan banyak nyamuk.
Kalau gitu.
Aku ambilin penemuanku yang terbaru ya.
Namanya selimut anti nyamuk.
Biar kamu nggak digigit nyamuk, Ken.
Ken, aku boleh masuk gak?
Ran, aku tuh salut banget loh sama kamu.
Ya, kecelakaan itu kan terjadi karena Candy.
Kok kamu gak marah sih sama dia?
Udah lah, Lis.
Itu juga bukan salahnya Candy kok.
Ya, aduh, aduh.
Ran, jujur aja deh.
Kalau Candy nggak ada di rumah kamu waktu itu.
Kamu nggak akan kecelakaan dan nggak akan kayak gini kan?
Ran, Ran, Ran.
Kok mereka berduaan ya?
Candy tuh emangnya di depan kita pura-pura baik.
Tapi sebenarnya hatinya tuh licik.
Dia sekarang pasti seneng deh.
Kamu udah duduk di kursi roda.
Dia tuh keterlaluan banget sih.
Dia nggak mau cowok-cowok lain tuh deket sama cewek-cewek lain.
Ih, temen apaan tuh?
Harusnya kan sekarang dia jenguk kamu, bantuin kamu.
Jangan malah berdoa.
Cepetan sekarang kamu anterin aku pulang. Oh iya. Candy.
Juga gak mungkin kayak gitu.
Kalau Candy nggak ada di rumah kamu waktu itu.
Kamu nggak akan kecelakaan dan nggak akan kayak gini kan?
Tapi Lisa ada benarnya juga.
Kalau waktu itu Candy nggak di rumahku.
Pasti sekarang aku gak mungkin kayak gini.
Di, nanti sore kita jalan yuk.
Kok tumben kamu ngajakin aku jalan?
Biasanya kan aku duluan yang ngajakin kamu.
Soalnya kalau aku cuma di rumah aja,
Cuma bikin aku tambah sedih mikirin kaki aku.
Ya udah, nanti sore aku jemput kamu ya.
Nggak usah deh, kita janjian di taman dekat bioskop aja.
Kan aku bisa di drop sama supir.
Boleh, boleh, boleh. Jam 5 sore.
Jadi gimana, Ken? Kamu udah ngerti kan?
Jadi kan kalau misalnya ini tambah ini terus kali ini kayak gini kan?
Iya, betul betul.
Biar lebih jelasnya, aku ambilin buku cetak dulu ya buat kamu.
Iya, makasih ya, Steve. Di.
Kamu tuh kenapa sih dari tadi tuh gelisah banget sih?
Kamu ada janji sama orang?
Iya, ada jam 5. Ada janji sama Rani.
Oh ya udah, sekarang mendingan kamu pergi aja daripada telat.
Nanti Rani nungguin kamu lagi.
Gak apa-apa kok aku tinggal di sini sendirian aja.
Kan aku udah ngerti. Besok kita ketemuan lagi, terus kamu periksa ya.

Nggak usah, nggak usah. Masih keburu kok, masih keburu.
Itu kan Aldi sama Candy.
Ken, Ken, jangan bergerak, Ken.
Mana ulat? Ah, mana ulat nih?
Aduh, nih, ulet, ada ulet.
Nih, aduh.
Mbak mau saya tunggu, Mbak?
Nggak usah, Pak. Nanti pulangnya saya diantar Aldi kok.
Makasih ya, Steve Di.
Astagfirullahaladzim, Steve, di itu. Tolongin nih. Mas, tolong, Mas, tolongin.
Angkat, angkat, angkat.
Ini buruan nih.
Kok nggak datang-datang sih?
Duh, udah mulai hujan.
jangan hujan lagi
Gue udah janji sama Rani.
Aduh, jam berapa nih? Aduh.
Gue duluan ya, gue duluan.
Aldi pasti datang.
Ali pasti datang.
Aldi nggak akan datang.
Dia lagi sibuk berduaan sama Candy.
Dan sekarang mereka masih berduaan.
Kamu itu udah tahu kan?
Sifatnya Candy itu kayak gimana?
Ya itu temen makan temen.
Dia udah bikin kamu cacat.
Dan sekarang dia ingin rebut Aldi dari kamu.
Dia tuh ingin rebut semuanya dari kamu.
Dan sekarang kamu masih bela-belain dia.
Kamu tuh nyadar dong, Ran.
Dia itu salah sama kamu.
Harusnya kamu jangan bela dia terus-terusan.
kau ngerti kan
kau ngerti kan
Aku.
Anak.
gak usah ladi
Tadi.
Gak ada yang perlu kita omongin lagi kok.
Beri aku kesempatan ngomong.

Aku kemarin udah ke sana tapi kamu udah gak ada.
Kalau misalnya Rani nggak mau,
Jangan dipaksa kayak gitu dong.
Kasian Raninya kan?
Aku tahu soal kemarin kamu marah kan?
Aku bisa jelasin semuanya kenapa aku telat kemarin.
Nggak usah, Di.
gak usah d
Kita pergi dari sini aja yuk. Ah, ah.
Udah, minggir, minggir, minggir, minggir.
Pak Aidin mana sih?
Lama banget ya, bukannya jemput dari tadi.
Butuh tas kamu.
Rani! Rani! Ran, Ran, kamu kenapa-napa kan? Pergi kamu, Candy, pergi!
Aku benci sama kamu, aku benci.
Pak ini gimana sih? Datang lama banget.